Jumlah kasus positif COVID-19 di Provinsi Jawa Timur makin bertambah.
Dengan 8.913 kasus per 19 Juni 2020.
Kota Surabaya masih menjadi penyumbang kasus positif terbanyak.
Dengan lebih dari 4.300 orang per 19 Juni 2020.
Lonjakan kasus positif COVID-19 di kota Surabaya justru terjadi.
Setelah penghentian masa pembatasan sosial berskala besar PSBB.
Sejak satu pekan terakhir.
Dengan jumlah lebih dari 4.300 orang per 19 Juni 2020.
Angka kasus positif di Surabaya hampir separuh dari total kasus positif.
Di Provinsi Jawa Timur.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengatakan.
Satu di antara penyebab lonjakan kasus positif di Surabaya.
Karena gencarnya tes rapid massal di kampung-kampung di Surabaya.
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Rangga.
rangga ini saat ini kembali di jawa timur
Kematian atau angka kematian COVID-19 di Jatim.
Ini sudah melampaui DKI Jakarta.
Ini bahkan terakhir ada satu orang dokter lagi di Jawa Timur.
Yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Dan ini apakah sudah ada atau bagaimana respon dari masyarakat di sana?
Tentang fakta ini dan juga dari Pemprov Jawa Timur?
Ya, selamat siang Rifki.
Rifki, memang jumlah kematian yang terjadi di Jawa Timur.
Jumlah kematiannya memang sudah melewati kota.
tetapi ini bukan
Tetapi ini bukan.
tetapi ini bukan
Bukan kali pertama saja.
Pada 20 Mei yang lalu jumlah kematian di Provinsi Jawa Timur.
Akibat COVID-19 ini juga sudah melampaui kota Jakarta.
Artinya memang fluktuatif dan bagi masyarakat Jawa Timur khususnya.
Ini memang menjadi hal yang cukup mengkhawatirkan.
Lebih lagi kemudian bahwa ada sejumlah tenaga-tenaga medis.
Yang kemudian juga menjadi korban dari faktor COVID-19 ini.
Nah, gugus tugas.
Penanganan COVID-19 di Jawa Timur ini menyebut bahwa
Memang lonjakan memang terjadi di beberapa kota-kota besar.
Salah satu yang terbanyak adalah di kota Surabaya.
Nah, bagaimana kemudian tingkat mortality rate ini?
Tingkat kematian ini kemudian bisa ditekan sebenarnya adalah.
Bagaimana persoalan dari ketersediaan peralatan.
Terutama bagaimana penanganan bagi masyarakat yang berada.
Yang sudah dalam kondisi kritis.
Rumah sakit dan berbagai fasilitas kesehatan lain.
Setidaknya sampai saat ini ada lebih dari 100 rumah sakit.
Yang menjadi rujukan di Provinsi Jawa Timur ini.
Bagi semua penderita COVID-19.
Nah, ini jumlahnya sudah bertambah bahkan dalam beberapa minggu belakangan.
Karena pertama kali saat diumumkan jumlahnya hanya mencapai 80.
Fasilitas kesehatan berupa rumah sakit yang menjadi rujukan.
Tetapi saat ini sudah bertambah menjadi 100 lebih rumah sakit.
Nah, ini kita bisa kritisi bahwa.
Penambahan ini sebenarnya apakah dari semua rumah sakit ini sudah memenuhi
Berbagai macam standar yang bisa dilekatkan.
Begitu bagaimana dalam soal perawatan bagi pasien-pasien dalam pantauan.
Yang ada beberapa kemudian yang juga sudah terkonfirmasi secara positif.
Nah, pertama dari 85 rumah sakit itu kemudian dinyatakan sudah memenuhi.
Berbagai macam standar.
Perawatan dan berbagai macam teknologi.
Yang bisa digunakan dalam merawat pasien.
Tetapi yang sisanya lebih dari 25 rumah sakit tambahan rujukan ini.
Ini masih belum diketahui apakah mereka bisa sesuai standar yang sama atau tidak.
Atau justru mungkin kemudian hanya sekedar menampung pasien saja.
Kita ketahui bersama jumlah rumah sakitnya sendiri pun kemudian saat ini ditambah.
Dengan adanya rumah sakit darurat.
Jumlah dari bednya sendiri, jumlah dari tempat tidurnya.
Sendiri itu kurang lebih 300.

Menangani atau bisa menjadi hal yang optimal.
Begitu bagi penanganan jumlah penderita COVID-19 yang di Jawa Timur ini semakin melonjak.
Nah, lonjakan itu sendiri seperti tadi saya katakan, Rifki, adalah beberapa kabupaten.
Termasuk di kota Surabaya yang memiliki lonjakan penderita COVID-19 yang cukup masif.
Dalam beberapa pekan terakhir ini.
Lonjakannya dalam kurang lebih satu minggu atau 10 hari ini bisa mencapai 120 sampai 150 orang.
Lonjakan per pasien positif terkonfirmasi COVID-19 setiap hari.
Nah, ada beberapa hal begitu di mana lonjakan itu bisa terjadi.
Anda sudah menyebutkan tadi adanya tes tes massal, tes rapid massal yang diselenggarakan.
Oleh pemerintah Kota Surabaya yang dibantu oleh beberapa instansi.
Salah satunya adalah yang dibantu oleh BIN.
Badan Intelijen Nasional.
Hari ini genap 20 hari BIN melakukan pekerjaannya di Surabaya dalam melakukan tes rapid massal.
Tetapi kemarin pada 19 Juni kemarin saat melakukan konferensi pers, BIN menyatakan.
Selama 19 hari saja melakukan tes rapid massal, ada kurang lebih 28.000 masyarakat Surabaya.
Yang sudah mereka lakukan tes rapid massal.
Dari jumlah itu sebanyak 1.300 di antaranya, 1.300 masyarakat di Surabaya.
Itu kemudian diketahui positif.
Positif berdasarkan hasil PCR atau swab test.
Nah, kita bisa bayangkan hanya dalam waktu 19 hari saja sudah ada 1.300 masyarakat yang kemudian diketahui.
Ini menunjukkan bahwa memang besar sekali potensi penularan, penyebaran COVID-19.
Khususnya di kota Surabaya ini yang menjadi epicentrum, bahkan sampai sekarang masih menjadi epicentrum atau pusat.
Bagi penyebaran COVID-19.
Di Provinsi Jawa Timur. Jumlahnya hampir separuh dari total kurang lebih 8.900-an pasien positif COVID-19.
Terkonfirmasi di Jawa Timur.
Nah, persoalan yang kedua adalah bagaimana rendahnya tingkat kedisiplinan dari masyarakat Jawa Timur.
Ini sudah banyak yang mengatakan, Rifki.
Salah satunya adalah hasil penelitian dari program studi ilmu kesehatan masyarakat UNAIR yang menyebut pada masa
PSBB saja, pada masa PSBB sekitar 2 minggu atau 1 minggu kemarin, belum masuk ke masa
Masyarakat di sekitar pasar, yaitu penjual, kemudian pembeli, masyarakat yang sekitar PKL dan sebagainya.
Masa PSBB tidak memakai masker.
Tidak menjaga jarak, dan kalaupun memakai masker itu kemudian tidak dipasang secara benar atau.
Tidak patuh dengan protokol kesehatan. Kita bisa berlogika bahwa jika pada masa PSBB dengan aturan
New normal ini dengan peraturan yang lebih longgar dan aktivitas yang lebih dilonggarkan.
Lagi. Kedisiplinan, ketidakdisiplinan ini juga kemudian ditunjang.
Oleh lembeknya atau lemahnya peraturan. Epidemiolog, pakar epidemiolog dari Universitas Airlangga,
Windu Purnomo menyebut salah satu faktor yang kemudian menyebabkan masyarakat menjadi tidak disiplin dan kemudian
Menambah jumlah penambahan jumlah kasus COVID-19 di Surabaya adalah lembeknya peraturan.
Perwali Surabaya, Peraturan Wali Kota Surabaya nomor 28 tahun 2020 sebagai payung hukum dari
Pemberlakuan new normal dan mentiadakan PSBB itu dianggap Windu Purnomo sebagai peraturan yang
Tidak tegas. Ketidaktegasan itu terlihat tidak adanya sanksi berupa denda bagi para pelanggar.
Baik itu perorangan, badan usaha atau tempat usaha. Yang ada sanksinya hanya teguran lisan.
Teguran tertulis, pencabutan KTP, pembubaran sampai kemudian pengevaluasian tempat usaha.
Dia membandingkan dengan perwali atau peraturan daerah serupa yang dikeluarkan oleh dua kabupaten.
Di sekitar Surabaya, Sidoarjo dan Gresik yang juga sudah memutus masa PSBB-nya dan.
Memberlakukan new normal. Di sana mereka juga mengeluarkan peraturan bupati yang jauh-jauh.
Menurut Windu jauh-jauh lebih tegas. Di antaranya adalah dengan denda dari 50.000 sampai dengan 5
Juta bagi perorangan dan juga tempat-tempat usaha yang dianggap melakukan pelanggaran dalam
Penerapan protokol kesehatan. Ketiadaan sanksi itu yang kemudian membuat bagaimana jumlah penderita.
COVID-19 menurut Windu Purnomo sebagai hal yang wajar karena tidak ada sanksi yang tegas.
Ditambah lagi tingkat kedisiplinan yang lebih tegas. Nah, apakah kemudian pemberlakuan
New normal dengan meninggalkan PSBB itu justru khususnya di Jawa Timur, apakah kemudian pasti
Akan mengakibatkan jumlah penambahan jumlah kasus COVID-19. Nah, menurut Gubernur Khofifah Indar
Parawansa tidak, karena dia membandingkan bagaimana new normal serupa juga diterapkan di Malang.
Di tiga daerah di Malang, Kota Malang, Kabupaten Batu, dan Kota Malang, Kabupaten Malang, dan Kota Batu.
Mereka sudah tidak lagi melaksanakan PSBB, hanya sekali PSBB kemudian masuk ke masa new normal. Tetapi
Tingkat penyebarannya justru saat ini lebih rendah dibandingkan dengan kota Surabaya. Kofifah.
Membandingkan bahwa ada perbedaan kultur kedisiplinan di mana masyarakat Surabaya kulturnya.
Wani, pemberani, begitu. Sementara Malang itu jauh lebih disiplin dalam menerapkan protokol kesehatan.
Selain juga didukung oleh peraturan-peraturan.
Pemerintah yang bisa membatasi, juga bisa memberikan edukasi dan lain sebagainya.
Nah, Rifki, persoalan akhir-akhir ini kemudian juga semakin bertambah pelik.
Begitu, karena kemudian adanya perbedaan data penambahan jumlah pasien, jumlah orang terkonfirmasi.
Positif corona antara pemerintah Provinsi Jawa Timur dengan Kota Surabaya. Kota Surabaya menyebut ada.
Selisih yang cukup besar antara hasil publikasi berupa penambahan jumlah kasus positif corona.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur yang menyebutkan beberapa kota termasuk kota
Surabaya, tapi ternyata jumlahnya tidak sebanyak apa yang disampaikan tersebut. Misalnya pemerintah
Kota Surabaya menyebut beberapa hari lalu pemerintah Provinsi Jawa Timur menyebut penambahan jumlah kasus.
Positif corona di Jawa Timur itu ada 200 orang. Tetapi mereka menyatakan setelah dilakukan tracing.
Setelah dilakukan pengecekan by address, by name ke alamat yang kemudian dimaksud, ternyata jumlahnya.
Hanya 100. Ada lagi kasus di mana disebut 150 orang terkonfirmasi di kota Surabaya, tetapi pemerintah
Kota Surabaya setelah melakukan tracing, pengecekan ke lokasi yang bersangkutan ternyata hanya 50 orang saja.
Data ini yang menurut Pemkot Surabaya akhirnya membuat jumlah penderita atau jumlah publikasi penderita kasus positif.
Di Surabaya menjadi menggelembung, pada jumlahnya tidak. Nah, Rifki, perlu Anda ketahui bahwa alur
Dalam penyampaian publikasi tentang penambahan jumlah per hari bagi penderita ataupun kasus positif.
Corona itu adalah pertama berawal dari laboratorium, baik laboratorium yang secara mandiri menyelenggarakan.
Tes ataupun laboratorium di tingkat rumah sakit. Setelah itu datanya dikumpulkan dan dikirimkan.
Ke Kementerian Kesehatan dalam bentuk sebuah atau lewat aplikasi. Nah, data-data itu dari
Kementerian Kesehatan kemudian diturunkan lagi ke Pemprov dan oleh Pemprov disebarkan tiap hari.
Biasanya sore untuk menyebut bagaimana penambahan. Nah, hal ini kemudian dibantah oleh pemerintah.
Provinsi Jawa Timur yang mengatakan justru apa yang mereka sampaikan sudah sesuai. Mereka
Mendapatkan data itu sudah sesuai dengan hasil entry yang disampaikan oleh pemerintah.
Provinsi, pemerintah kota termasuk kota Surabaya sendiri. Mereka mendapatkan data-data itu dari
Departemen Kesehatan yang sudah melakukan pengecekan dari data-data yang dikumpulkan oleh pemerintah.
Tiap-tiap kabupaten kota. Nah, ini kemudian berbagai macam polemik ini tentunya harus segera diselesaikan, jangan sampai hanya
Di tingkat media, tapi kemudian justru menjadi persoalan politik, bukan persoalan yang bagaimana.
Membahas persoalan COVID-19 ini dan berorientasi kepada kesehatan masyarakat dan perlindungan.
Masyarakat. Rifki. Ya, baik, Rangga Umara melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.